Indonesia memiliki beragam kuliner tradisional yang menggunakan daun pisang sebagai wadah atau alas makanan.
Tidak kalah dibanding origami, seni lipat daun pisang juga memiliki banyak bentuk dan teknik seperti pincuk, tum, samir, dan tempelang.
Meski makanan yang dibungkus daun pisang cukup populer di tengah masyarakat, banyak yang belum mengenal nama lipatan daun pisang tersebut.
Buat bungkus makanan jajanan gitu, kayak kue pisang atau kue bugis gitu.
Kalau lipetannya belum tahu, tapi kalau daunnya tahu saya.
Bisa buat bungkus makanan, kayak buat bungkus kayak lontong kan, terus kue-kue basah gitu.
Yang saya tahu ini untuk wadah pecel.
Kalau Sunda sih pincuk namanya.
Ada beragam nama wadah dari daun pisang dengan teknik melipat yang berbeda, mulai dari tempelang.
Yang biasa digunakan sebagai wadah nasi uduk, tum untuk makanan semi berkuah seperti pepes ikan.
Lemper untuk yang berbentuk persegi dan ujungnya dilipat, lontong dengan cara digulung.
Hingga samir dengan bentuk lingkaran untuk nasi kuning atau jajanan pasar.
Jadi dalam memilih daun pisang sebagai wadah makanan, ini tidak boleh terlalu tua ataupun terlalu muda.
Agar dia lebih fleksibel untuk bentuk. Jadi dia tidak terlalu kaku ataupun terlalu lemas ya.
Seperti ini jadinya.
Salah satu pemilik usaha catering Elis mengaku terbiasa menggunakan daun pisang sebagai wadah makanan.
Hal ini ia lakukan sejak pertama kali berjualan nasi uduk pada 2010 untuk menambah kualitas makanan.
Bungkus nasinya itu pakai daun, daun pisang. Jadi supaya nasi itu tidak basi dan wangi.
Food stylist atau penata gaya kuliner Puji Purnama menjelaskan, bentuk lipatan daun pisang berbeda sesuai dengan fungsi dan jenis makanan. Alas.
wak soreengnya angkat dua puluh dua lagi kukaca cukup percaya dengan bird eye tanpa mengacui dan dengan yang ini terlalu luas kekicasan
Yang dapat menjaga keawetan makanan secara alami. Misalnya mereka akan membuat pepes, apa cara Jawa yang dibungkus itu mereka menyebutnya tum.
Terus ada lagi beda beda daerah sih, beda ini ya, beda penamaan seperti Sunda dan Sunda dan Jawa.
Daun pisang terkena sesuatu makanan yang hangat, nasi panas, atau
Itu pasti akan memberikan kolaborasi, mengenhance lagi cita rasa nasi makin sedap.
Terus kalau terhadap makanan yang dibungkus, daun pisang itu memberikan daya tahan yang lebih baik.
Pasti dia akan lebih punya daya tahan waktu usia lebih lama dibanding menggunakan plastik.
Puji menyarankan sebelum digunakan sebaiknya daun pisang dianginkan dan dijemur terlebih dahulu.
Hal ini bertujuan daun menjadi
Sedikit layu sehingga mudah dibentuk sesuai dengan kebutuhan.